Dahulu kala, ada pasangan muda yang manis, Giles dan Fiona, yang tinggal di dataran subur luas dan juga indah.
Ujung dataran itu ada di dinding gunung besar yang tampak seperti menyentuh matahari yang bersinar.
Di antara tembok gunung ini ada celah menuju lembah yang gelap dan berkabut, dikenal sebagai Lembah Petir.
Terdapat legenda bahwa suatu hari dari kabut gelap itu seorang raja akan muncul.
Sekarang Giles dan Fiona bahagia dengan kehidupan nyaman mereka.
Mereka menumbuhkan ladang mereka, memelihara hewan mereka, dan memelihara rumah.
Dan bagaimanapun, mereka selalu bersama.
Hingga suatu saat, Fiona memutuskan untuk mengunjungi sepupunya.
Aku harus mengirimkan pakaian yang aku buat ini untuk Mabel, tapi sepertinya itu akan memakan waktu seminggu.
Maka Fiona berangkat sambil melambaikan tangan pada suaminya.
Giles melewati hari harinya dengan melakukan pekerjaan rumah secara rutin.
Tetapi dia segera mulai.
Merindukan istrinya saat minggu itu berakhir.
Fiona akan pulang hari ini. Aku tidak sabar, dia akan segera tiba.
Tapi bahkan saat matahari terbenam, tidak ada tanda tanda Fiona akan datang.
Dan saat hari semakin gelap, badai mulai melanda.
Oh tidak, mungkin dia sedang dalam perjalanan. Lebih baik aku keluar dan menyusulnya.
Maka Giles berjalan keluar, berjuang melawan hujan lebat dan juga angin kencang.
Dia menemukan dirinya terbawa angin dan mendarat di atas awan kecil.
Dia terbawa melalui lembah yang gelap dan mendaki dinding gunung.
Jantungnya berdebar ketakutan.
Cuaca yang luar biasa. Apa kalian setuju?
Sangat luar biasa.
Guntur itu adalah musik di telingaku.
Tempat apa ini? Siapa saja kalian semua?
Aku adalah penggembala awan dan di sini tempat aku menciptakan dan mengontrol cuaca.
Aku Giles, aku hanya mencari istriku.
Ayo, karena kau bisa melihat semuanya.
Apakah dia berkata dengan jujur?
Ya, Gembala, aku melihatnya berkeliaran tetapi dia tersesat dalam badaimu dan terseret ke sini.
Istrinya juga telah kembali.
Hero, karena kau dapat mendengar semuanya di bawah matahari, beritahu aku apakah dia berkata jujur.
Benar, Gembala. Aku mendengar istrinya mengatakan kepadanya bahwa dia akan kembali dalam waktu seminggu, beberapa hari yang lalu.
Aku juga mendengar dia bersenandung saat dia kembali.
Ya, iya, sekarang bolehkah aku pergi?
Tidak, kau sudah melihat terlalu banyak. Kau akan tinggal di sini dan bekerja untukku mulai sekarang.
Tidak, tolong biarkan aku kembali ke istriku.
Besok kau akan mulai bekerja.
Io dan Iro akan menjagamu.
Jadi keesokan paginya, Iro dan Aio membawa Giles yang sedang sedih ke puncak gunung yang runtuh.
Dan tampak seperti mangkuk besar di atas awan.
Tempat ini disebut mangkuk cuaca.
Di sinilah raja kita menciptakan cuaca yang sesuai untuk awan.
Kemarilah, sekarang mari kita tunjukkan sesuatu yang lain.
Wow, tempat apa ini?
Di tempat inilah kami menyimpan bahan untuk semua jenis cuaca yang berbeda.
Giles memandang dengan kagum pada berbagai botol kaca.
Beberapa besar dan beberapa kecil, berisi petir, badai, dan juga pelangi.
Dia melihat dan mengamati bagaimana gembala membuat cuaca yang berbeda.
Dan bahkan dia diizinkan untuk membuat badai sendiri.
Aku penasaran apalagi yang bisa dicampur di sana.
Sekarang mari kita lihat apa yang terjadi.
Buah segera mulai diseduh dengan campuran.
Kalau saja akan hujan limun atau hujan permen.
Permen kan tidak jatuh dari langit.
Rasanya seperti stroberi.
Giles juga memastikan cuaca tetap baik dan menyenangkan untuk Fiona kesayangannya.
Yang dia tanyakan setiap hari.
Apa yang sedang istriku lakukan?
Dia sedang merawat hewan di peternakanmu.
Tapi dia sedih karena aku bisa mendengar dia berkata.
Betapa aku sangat merindukan Gilesku.
Aku sudah di sini selama hampir setahun tanpa ada kesempatan untuk melarikan diri.
Giles telah mencoba melarikan diri berkali-kali.
Tetapi dia dikelilingi oleh jurang yang menyeramkan yang membuatnya menyerah.
Suatu hari, dia tiba-tiba mendengar Ayo dan Iro berdua sedang berbisik-bisik.
Aku bisa mendengar seseorang di kejauhan.
Untuk menyerang desa dan.
Menghancurkannya.
Melihat dia.
Tapi itu adalah masalah manusia.
Kami tidak boleh mengganggu mereka.
Giles merasa sangat khawatir, tetapi dia tidak bisa berbuat apa-apa.
Akhirnya, dia mendapatkan sebuah ide.
Dia keluar dan menyelinap ke ruang penyimpanan.
Batu petir, batu es, dan juga petir.
Dia mengambil seluruh botol itu.
Dan dengan hati-hati membawa botol-botol di dalam tas ke atas mangkuk cuaca.
Sekarang, kumohon berhasil untuk Fiona.
Dia mengosongkan semuanya ke dalam mangkuk cuaca.
Berbotol-botol yang penuh dengan petir dan bahan-bahan badai ditumpahkannya.
Dan mulai diseduh dan bercampur membentuk badai yang begitu gelap dan tidak menyenangkan.
Sehingga tidak seorang pun pernah mengalami atau melihat hal seperti itu.
dia menemukan batu petir
Campuran itu bekerja dengan baik di awan.
Dan mereka meraung seperti 1.000 singa yang marah di dalam kandang mereka.
Giles bergegas turun dan menunggu arus angin yang tepat.
Dan ketika angin itu datang, dia melepaskan badai yang mengamuk ke dalamnya.
Awan naik dengan ganas dan menjulang ke arah dataran.
Melepaskan amarahnya ke bumi di bawah sana.
Badai yang sungguh mengerikan.
Untungnya kamu sudah masuk.
Tapi tidak beruntung bagi mereka yang berada di luar.
Mundur! Tanah ini dikutuk!
Oh, telingaku tidak pernah mendengar bunyi seperti itu sebelumnya.
Badai menerjang dan bahkan mengguncang gunung yang kokoh.
Dan membangunkan sang gembala.
Oh, ada apa ini?
Dia bergegas menuju mangkuk cuaca.
Tetapi begitu gelapnya tempat itu sehingga dia tidak bisa melihat ke mana dia pergi.
Semua pembantu cuaca lainnya ketakutan.
Dan berlari pontang panting dalam kebingungan.
Giles yang sedang melihat semuanya, ragu-ragu memutuskan untuk melarikan diri lagi dengan melompat ke awan badai yang ada di sana.
Oh, tidak, tunggu, dengarkan suaraku.
Awan tidak bisa dikendalikan dan melemparkan Giles ke tanah.
Charles berbalik menuju rumahnya.
Para perampok telah mundur dan badai mulai sedikit reda.
Orang-orang melihat melalui jendela mereka dan melihat Giles keluar dari lembah petir melalui kabut yang gelap.
Legenda itu benar.
Itu sang raja.
Fiona, oh, aku sangat menyesal telah meninggalkanmu.
Dengan gembira dan segera Giles dan.
Fiona hidup bahagia.
Melindungi orang yang dia cintai. Itu menunjukkan.
Bahwa cinta untuk orang lain akan selalu.
Jika kau bekerja keras.
Dia sangat marah ketika dia mengetahui bahwa Giles telah menyebabkan semua kegaduhan itu.
Aku akan membalasmu untuk ini. Petir petirku akan menemukanmu dalam sekejap.
Hah? Di mana semuanya?
Dia benar-benar merasa terkejut ketika menemukan seluruh botol botolnya itu kosong.
Dia sangat marah karena dia tahu dia harus menunggu dengan sabar dan mengumpulkan semua bahan lagi.
Setelah aku mengumpulkan semuanya, aku akan membalasnya.
Tetapi meskipun dia mengatakan bahwa pada saat dia telah mengisi gudang penyimpanan.
Sang gembala terlalu sibuk dalam mempersiapkan cuaca untuk musim gugur.
Dan akhirnya dia melupakan Giles.
Aku rasa Giles menunjukkan kepada kita bahwa dengan kecerdasan dan pikiran.
Seseorang selalu dapat melewati badai.
baiklah kita pergi pergi